Ekses dari revisi Undang-Undang Pilkada terkait poin independensi Komisi Pemilihan Umum mulai menampakkan diri.
Klausul yang mengharuskan KPU menetapkan sebuah kebijakan setelah berkonsultasi dengan pemerintah dan DPR.
Berbuah pada polemik terkait usulan dibolehkannya napi dalam masa percobaan hukuman untuk maju dalam pilkada.
Benarkah ini sebuah logika sesaat yang dipaksakan masuk dalam aturan demi mengakomodasi sejumlah kandidat bermasalah di sejumlah daerah?
Bagaimana mungkin menempatkan seorang pemimpin yang sudah mendapatkan predikat tercelah meskipun belum inkrah secara hukum?
Kami akan membahasnya dengan bapak-bapak yang sudah hadir.
Ada Bung Yandri Susanto, anggota Komisi 2 DPR RI, fraksi Partai Amanat Nasional.
Arief Budiman, Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Dan melalui sambungan telepon, Ketua Komisi 2 Fraksi Golkar Rambe Kamaruzaman.
Bapak-bapak, selamat malam.
pak rambe selamat malam
Baik, pertama saya ke Bung Yandri dulu karena Bung Yandri yang hadir.
Anda termasuk yang nggak setuju dengan usulan ini?
Iya, kita taat aja ke undang-undang.
Jadi di undang-undang di pasal 7 huruf G itu kan sudah jelas terpidana dengan ingkrah itu nggak boleh.
Dan mantan narapidana boleh setelah mereka mengatakan atau mengumumkan kepada publik.
Jadi ingkrah, dan kita sudah baca dari Mahkamah Agung bahwa hukuman percobaan itu adalah ingkrah.
Jadi kita persepsikan atau kita definisikan seseorang itu sudah ingkrah dan sedang menjalani hukuman.
Nah, orang yang sedang mengalami hukuman terpidana, ya sudah jelas di Undang Undang Nomor 10 tahun 2016 pasal 7 huruf G itu nggak boleh.
Nah, jadi selama itu tidak dibenarkan oleh undang undang, maka PKPU turunannya sebagai pelaksana undang undang tidak boleh.
Dia membuat norma baru.
Nah, itu tugas kami sebagai pembuat undang-undang, DPR dan pemerintah.
Nah, jadi hasil Undang-Undang Nomor 8.
Dijadikan Undang Undang Nomor 10 itu memang banyak perbaikan-perbaikan.
Di antaranya itu.
Nah, jadi saya kira Mas Alvito kita kembali saja ke undang-undang.
Tidak ada debatable situ.
kata kata yang sangat jelas
harusnya tidak ada debat ya
Tapi faktanya di Komisi 2 kan ada debat.
Ya, ada debat biasa.
Nanti insya Allah kita akan kembali lurus kepada Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Saya sebelum ke Mas Arief, ke Pak Rambe dulu.
Pak Rambe, sebenarnya perdebatannya apa sih sebenarnya ini?
Dan logikanya di mana sih sebenarnya ini?
Harapannya seperti apa begitu?
Jadi kan begini.
Jadi kan kita sudah bahas.
Waktu kita membahas tanggal 25 Agustus itu.
Antara Komisi 2.
KPU, pemerintah, Kemendagri gitu ya.
Dan juga pemerintah di sini.
Bahwa kita udah putuskan.
Ya, dari pasal 7.
Itu kan di undang-undang kita.
Sampai keputusan inkrah.
Dan ada pengecualian di situ.
Jadi itu satu kalimat.
Dia bandar narkoba.
Atau sudah diumumkan lah.
Pelaku tindak kejahatan seksual.
Kita perdebatkan kemarin.
Itu berhak apa tidak?
Dari bahasan kita itu.
Sudah kita putus.
Apa itu putusannya?
Bahwa terpidana itu.
Hukuman masa percobaan itu.
Pidana yang tidak usah dijalani.
Atau pidana percobaan.
Ini pidana enteng-enteng lah ya.
Jadi ya tidak usah dijalani.
Tidak perlu masuk.
Jalani ya.
Atau pidana percobaan.
tidak ada di situ
KUH pidana.
Pembahasan kita juga pada waktu itu.
Hukuman masa percobaan.
Agar dalam masa
Suatu tindak pidana.
Suatu tindak pidana.
Percobaan, baru dipidana setelah ada keputusan hakim lain untuk itu.
Jadi dia sebenarnya tidak inkrah.
Baru yang ketiga di Kitab Undang-Undang Hukum Pidana pasal 4.
14C di ayat 3-nya juga mempertegas bahwa hukuman percobaan tidak boleh.
Mengurangi kemerdekaan beragama atau kemerdekaan berpolitik.
Oleh karena itu ya Alvito, ini kita membahas pada waktu itu tanggal 25 Agustus. Bang.
Kalau misalnya pemahaman awam saya pidana itu adalah tindak kejahatan.
Maka orang yang terpidana adalah penjahat.
Apakah kemudian kita akan memilih penjahat begitu untuk menjadi pemimpin kita?
Bunyi undang-undang pun ya harus berdasarkan undang-undang yang lain.
Ini kan mau dibuat PKPU.
Oke, sekarang kita
Jadi orang masih punya hak konstitusional, tidak harus langsung dia kita hukum.
Padahal dia punya hak konstitusional untuk mendaftar.
Toh kan nanti menangnya adalah tergantung rakyat.
Iya pasti itu.
Saya setuju tadi disampaikan.
Siapa pun yang diajukan pasti rakyat yang memilih.
Pertanyaannya yang maju itu siapa?
Tapi Bang Rambe mohon ditahan dulu, saya mau ke Mas Arief dulu.
Ini kan sebenarnya kan domainnya KPU nih sebenarnya.
Tapi karena KPU dengan kerendahan hati berdasarkan aturan harus berkonsultasi dengan pihak-pihak.
Akhirnya berkonsultasilah mereka.
Muncullah kemudian ini, bagaimana KPU melihatnya?
Pertama, KPU sudah menuangkan.
Apa yang ada di dalam pikirannya ke dalam PKPU.
Nah, sebetulnya dalam pandangan kita rapat konsultasi ini adalah rapat untuk melihat.
Adakah pasal pasal di dalam peraturan KPU itu yang bertentangan dengan undang-undang?
Maka kemudian diperdebatkanlah ketika kita bicara tentang syarat-syarat calon.
Salah satunya adalah status terpidana.
Nah, KPU juga sudah menyampaikan apa yang menjadi dasar ketika kita menuangkan kalimat itu.
Malam itu dibahas melalui dua undang-undang.
Pertama, undang-undang pemasarakatan.
Di situ jelas disebutkan terpidana adalah orang yang sudah mendapatkan putusan berkekuatan hukum tetap.
Artinya siapa pun yang sudah difonis berkekuatan hukum tetap.
Maka sejak saat itu dia statusnya menjadi terpidana.
Apa namanya, tidak disebutkan.
Di situ memang tidak diuraikan apakah dihukum 1 tahun, percobaan, dan segala macam.
Tapi statusnya jelas adalah terpidana.
Nah, di dalam undang-undang bunyinya adalah terpidana itu tidak bisa maju.
Kecuali dia selesai menjalani pidananya.
Nah, menjadi mantan. Itu pun harus Ah.
Kemudian kalau dia sudah selesai menjalani pidananya, maka ada dua kategori.
Satu, sudah melampaui masa 5 tahun sejak dia selesai menjalani pidananya.
Maka orang yang semacam ini bisa langsung maju.
Tapi kalau belum 5 tahun.
Maka dia harus mendeklar kepada publik bahwa dia adalah mantan narapidana.
Nah, sekarang kita tinggal lihat apakah seseorang yang diperdebatkan itu sudah mendapat putusan inkrah atau tidak.
Begitu saja sebetulnya.
Dan itu sudah kita tuangkan di dalam PKPU.
Nah, tapi KPU menyadari posisinya tidak berada dalam posisi untuk menyatakan setuju atau tidak setuju.
Karena apa pun rekomendasi yang keluar dari rapat konsultasi itu.
Itu mengikat bagi KPU.
Maka KPU akan menjalankan itu.
Anda melihatnya gimana? Percobaan ini.
Iya Bang, silakan Bang.
Saya tadi ya betul kedudukan rapat dengar pendapat itu.
Ya, jadi komisioner KPU menyatakan itu.
Termasuk perdekatan kita adalah tadi dinyatakan.
Jangan pendekatan undang-undang pemasyarakatan tadi.
Sebab ini orang, kalau pendekatan itu ini orang belum menjalani ke lapas.
Oke, itu udah Abang sebutkan tadi.
Tolong ditahan dulu ya. Kita dengarkan Donald untuk pandangan dari ICW yang biasanya terengginas.
Ini kan sebenarnya kita membagi dua kelompok.
Satu kelompok yang setuju dengan mengupayakan revisi.
PKPU pasal 4 tersebut yang mencoba untuk menahan orang yang berstatus sebagai tersangka.
Terpidana maksud saya.
Dan kelompok-kelompok yang sedang mencoba untuk membongkar.
Jadi kita pisah dulu dua hal ini agar kemudian tidak bercampur emas dengan loyang dalam perdebatan revisi PKPU ini.
Pertanyaan tajam tentu harus kita sampaikan kepada orang orang yang mencoba untuk membongkar ini.
Siapa yang sedang Anda perjuangkan?
Dengan mengubah ketentuan.
Akhirnya asosiatif ke sana begitu.
Pasal yang kemudian sangat logik dan kemudian tidak menggerus hak hak orang.
Orang kan bisa maju sebagai calon kepala daerah.
Tapi manakala dia punya persoalan dengan hukum, tentu undang undang membatasi.
Nah, ini tiba-tiba ada orang yang sedang memperjuangkan, orang yang sedang menjadi terpidana apa pun kasusnya.
Kemudian bisa mencalonkan menjadi calon kepala daerah.
Poin pertama adalah ini adalah melecehkan logika sehat.
Olok-olok akal sehat.
Sangat melecehkan logika publik.
Dua, kami mencurigai ini adalah pasal yang memang coba untuk dititip oleh orang-orang yang memang punya kepentingan di belakang ini.
Kalau tidak ya tidak mungkin ini akan diperjuangkan dalam tanda petik mati-matian seperti ini.
Pasti ada memang orang yang bekerja.
Waktu akan memproses kemudian siapa yang kemudian ada di belakang ini.
Jadi menurut saya KPU.
Pak Yandri dan kawan-kawan empat partai yang berjuang untuk menolak ini direvisi, tentu kita berikan apresiasi untuk itu.
Dan pertanyaan tajam untuk siapa Anda berjuang?
Apakah untuk demokrasi yang lebih sehat atau kepentingan orang lain?
Tapi coba deh berpikir di sepatunya, apa namanya, bukan di sepatunya Pak Rambe.
Di wacananya Pak Rambe.
Ini kan orang juga punya hak nih.
Orang dengan status sebagai terpidana percobaan.
Rasanya punya hak nih.
Karena tidak diatur sangat.

Terpidana saja, inkrah dan lain sebagainya.
Anda melihat bagaimana soal
Hak seorang dipilih dan memilih itu kan adalah derogable right.
Hak yang dibatasi oleh undang-undang.
Beda dengan hak hidup.
Itu adalah hak non derogable right.
Kalau hak untuk memilih dan pilih ada batasan di dalam undang-undang.
Pasal 7G itu membatasi.
Pembentuk undang-undang Pak Yandri, kalau kita baca memori Van Koelichting.
Pembentukan undang-undang pilkada.
Itu mencoba untuk membatasi banyak hal.
Kemudian orang yang sedang mantan narapidana dalam tindak pidana tersebut.
DPR harus mundur.
DPR harus mundur.
Itu kan bentuk-bentuk pembatasan.
Itu adalah cara berdemokrasi yang etis.
Dan kemudian sesuai dengan fatsun politik yang dibangun.
Nggak mungkin dong publik disodorkan orang yang sedang menjalani.
Kita kan mengkritik beberapa waktu lalu.
Terakhir deh Pak Gamawan pernah melantik beberapa orang di lembaga.
Permasyarakatan dalam kasus korupsi.
Masa kita publik disodorkan orang yang sedang berstatus sebagai terpidana.
Menjadi calon kepala daerah.
Sekali lagi itu melecehkan logika sehat menurut saya.
Bang Rambe bagaimana?
Ya, tidak ada yang kita lecehkan di sini.
Ya, kita waktu itu pembahasan ya.
Dan itu sudah kita tetapkan.
Pembahasan di situ ada pemerintah.
Ada juga anggota semua.
Tidak ada yang memprotes.
Karena berdasarkan undang-undang yang kami katakan tadi.
Memang di undang-undang kita di pasal 7 huruf J itu.
Menyatakan itu satu paket.
Tidak dipidana.
Dan kaitannya terus sampai ke bawah.
Memang tidak dijabarkan di sana adalah soal hukuman percobaan itu.
Kita kembali membahas.
Ini tidak ada pesan memesan apa soal di sini ya.
Hukuman percobaan itu adalah hukuman yang tidak perlu dia masuk penjara.
Saya akan bacakan tadi dalam undang-undang kita.
Undang-Undang Hukum Pidana.
Jadi kita bergeraknya dari sana.
Akhirnya kita tetapkanlah yang hukuman percobaan itu dapat untuk mencalonkan.
Oke, sekali lagi buat Pak Rambe.
Buat Pak Rambe, terpidana percobaan itu apa sih definisinya?
By definition menurut Kakanda itu apa sih sebenarnya? Ya.
Itu ya belum final.
Karena di Undang-Undang KUH pidana itu.
Dinyatakan bahwa hukuman masa percobaan itu hakikatnya tidak menjalani pemenjaraan.
Hanya diberikan pembatasan.
Agar dalam masa interval percobaan tersebut.
Tidak melakukan satu tindak pidana lagi.
Tapi dia terbukti bersalah di undang.
Tapi dia terbukti bersalah di persidangan.
setelah dua bulan
Tahu-tahu dijatuhkan dia.
Harus masuk tahanan.
Itulah baru dia inkrah.
Pertanyaan saya begini.
Terpidana percobaan itu terbukti bersalah di persidangan.
Menurut Bang Rambe gimana?
Ya batal pencalonannya.
Bukan, artinya ketika dia menjadi terpidana dengan hukuman percobaan.
Apakah dia terbukti bersalah di persidangan?
Ya, tapi kan hakim yang harus memutuskan.
Di dalam undang-undang itu.
Ketika dia melakukan suatu tindak pidana dalam masa interval percobaan itu.
Seseorang yang menjalani hukuman percobaan itu.
Baru di situ dia dipidana.
Ya, tapi pertanyaan saya.
Ketika dia menjadi terpidana percobaan.
Apakah dia sudah terbukti bersalah?
Nanti aja lah bang dijawabnya.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Baik, kami lanjutkan perbincangan ini.
Sebelum saya berbincang dengan narasumber kami di studio.
Karena Pak Rambe Kamaruzaman punya agenda lain yang tidak bisa ditinggal.
Karena waktunya sangat mendesak.
Saya langsung ke beliau ini.
Jadi Bang Rambe bagaimana?
Apakah terpidana percobaan itu statusnya terbukti bersalah di persidangan?
Kalau menurut Bang Rambe bagaimana?
Di persidangan mana?
Ya kan untuk mendapatkan.
Saya ulangi kembali ya. Silakan.
14A KUH pidana itu.
Hakikatnya itu dia tidak menjalani pemenjaraan.
Hanya diberikan pembatasan.
Agar dalam masa interval percobaan.
Untuk tidak melakukan suatu tindak pidana.
Harus ada keputusan hakim berikutnya.
Jika menyatakan dia bersalah dan terpidana baru.
Oleh karena itu.
Masa percobaan ditentukan.
Kalau misalnya 2 bulan berikutnya.
Dalam masa percobaan itu.
Atau 3 bulan.
Atau satu bulan.
Hal-hal yang sifatnya.
Seperti kami katakan tadi.
Dijatuhkan hukuman percobaan.
Atau ada hal yang lain.
Baru diputuskan oleh hakim.
Diputuskan oleh hakim.
Oke, Bang Rambe.
Abang katakan bahwa ini sudah putus ini.
Tidak bisa diganggu gugat.
KPU tinggal menjalankan.
Dalam kemudian peraturannya gitu.
Jadi mau saya kembalikan.
Ini kan rapat.
Itu pasal 78.
Saya ingat betul tuh.
Tentang MD 3.
Yang kedua adalah.
Walaupun tidak sama.
Bahwa itu menjadi rekomendasi.
Yang sifatnya mengikat.
Dan kita sampaikanlah.
Jadi dalam pembahasan ya.
Itu Bawaslu.
Sangat membackup.
Jangan kita sampai.
Melarang hak konstitusional seseorang.
Bawaslu ikut kita berdamai.
Intinya ini harus dijalankan lah.
Ini harus dijalankan oleh.
Intinya begitu ya.
kemeren kan juga
Intinya ini harus dijalankan lah.
Oleh KPU begitu ya?
Termaktub dalam peraturan.
ya nanti kalau prosedurnya
Bahwa ini rekomendasi kita.
Tidak mungkin tidak dijalankan begitu ya?
Amanat rapat itu?
Ya, itu dasar bagi KPU.
karena memang rapat rdp itu merekomendasikan seperti itu

Bang Rambe, terima kasih atas waktunya.
Kapan-kapan datang ke studio.
Biar dialognya lebih enak.
Alvito masih banyak yang baru.
Ini informasi ya. Ya.
Saya ke CNN nggak pernah tolak.
Bukan mau menolak.
Jadi masih banyak yang mau kami persoalkan di syarat pencalonan ini.
Dibuat di syarat pencalonan.
Bahwa harus bersedia.
sebab cuti itu
Itu.
Harus proaktif dari atasan.
Kalau misalnya abang sudah di Jakarta.
Terima kasih Bang atas waktunya.
Bawaslu memang mendukung?
Pemahamannya Mas Arief dan teman-teman KPU.
Ya, waktu itu Ketua Bawaslu memang sempat juga memberikan komentar.
Kita tidak boleh melanggar hak.
Konstitusional orang gitu loh.
Dalam pandangan KPU tidak ada hak konstitusional yang dilanggar.
Undang-undang sendirilah yang kemudian mengatur siapa yang berhak dan tidak berhak.
Nah, sekarang terkait dengan mekanisme kapan KPU harus menjalankan isi dari rekomendasi.
Sebetulnya KPU merasa bahwa mekanisme konsultasi ini terlalu panjang dan.
Jelimet, Mbak Yandri.
KPU punya 10 PKPU.
Kita sudah membahas kurang lebih 4 atau 5 kali RD.
Dalam 4 atau 5 kali RDP ini baru 1,5 yang selesai.
Satu PKPU tentang tahapan sudah selesai dan PKPU tentang pencalonan ini belum selesai.
Termasuk yang disampaikan oleh Pak Ketua Rambi.
Mekanisme ini diatur di undang undang ya?
Konsultasi begitu saja, tapi mekanismenya tidak diatur.
Dalam pemahaman KPU, PKPU yang diserahkan mestinya tinggal ditentukan saja.
mana yang bertentangan dengan undang undang
Pasal-pasal yang dianggap bertentangan dengan undang-undang.
Nah, itulah yang kemudian di.
Karena memang PKPU itu kan nggak boleh membuat norma baru.
Termasuk kalau misalkan nanti dalam PKPU pencalonan itu dia memasukkan terpidana hukuman percobaan itu dimasukkan, itu membuat norma baru bagi saya.
Itu nggak boleh.
Nanti PKPU akan melanggar undang-undang.
undang undang nomor sepuluh tahun dua ribu enam belas
Artinya kan ini kan sebenarnya KPU yang kemudian menjadi.
Dan kemudian Pak Rambe tadi bilang sudah putus.
Menurut saya masih ada dinamika di Komisi dua.
Akan dilakukan apa?
Tugas kami dari fraksi PAN tentu mengingatkan pembuat undang undang.
Pemerintah dan DPR yang betul betul menyelami makna dari undang undang itu.
Memang betul kita bebas, siapa pun warga negara boleh dipilih dan memilih.
Tapi kan ada pembatasan-pembatasan tadi kata Donald, ya kan?
Kemudian PNS harus mundur.
Padahal kalau mau apa namanya saklek, kenapa mundur?
Tapi undang-undang membatasi.
Nah, termasuk tadi sudah jelas.
Tidak ada perdebatan sebenarnya, Mas Alvito.
Jadi yang terpidana mau dia percobaan mau tidak percobaan itu nggak boleh.
Itu sangat jelas.
Dan kalau sekali lagi saya ingatkan kepada KPU.
Kalau itu dimasukkan dalam salah satu pasal, itu KPU melanggar undang-undang. Sampai sejauh
Sejauh ini terawangan ICW ada berapa orang terpidana percobaan yang sebenarnya punya keinginan untuk maju?
Kita kan belum sampai tahapan proses pencalonan.
Jadi secara kuantitatif kita belum bisa mengukur, Mas Alvito.
Tapi saya menangkap ada kekacauan berpikir tadi. Tadi.
Menarik sekali pertanyaan Mas Alvito.
Apakah orang yang sudah dijatuhi pidana percobaan itu melalui proses persidangan?
Tapi beliau tidak menjawab.
Seolah olah pidana percobaan itu datang dari langit.
Tidak melalui proses peradilan.
Sebagaimana hukum acara yang biasa.
Putusan ingkrah itu kan terjadi karena dua faktor.
Satu, jaksa penuntut umum terdakwa dalam peradilan tidak melakukan upaya hukum lanjutan.
Apakah banding atau kasasi.
Ingkrah putusan di situ.
Yang kedua itu terjadi karena putusan tertinggi Supreme Court Mahkamah Agung menjatuhkan putusannya.
Di situlah putusan menjadi ingkrah.
Bukan karena hal-hal yang lain, dijatuhkan persidangan lain juga menurut versi beliau.
Makanya saya melihat ada kekacauan berpikir.
Seolah olah putusan hukuman.
Pidana percobaan itu datang dari langit.
Bukan dari proses peradilan.
Sebagaimana proses biasa.
Sebelum terbentuknya peradilan tindak pidana korupsi.
Di 2011 sampai dengan 2002 dan seterusnya.
Itu banyak sekali pidana pidana percobaan yang dijatuhkan dalam kasus tindak pidana korupsi.
Tapi sekarang setelah pengadilan tipikor dibentuk, dimekarkan di 34 provinsi.
Tidak ada lagi pidana percobaan dijatuhkan.
Ini menurut saya kalau ini terjadi pasca diizinkan terpidana percobaan mencalonkan diri.
Sangat mungkin kemudian orang yang menjalani proses persidangan tindak pidana korupsi.
Dijatuhkan pidana percobaan, kemudian maju menjadi calon kepala daerah.
Ini kekonyolan baru.
Bargainnya di situ ya. Cobaan saja lah dulu ya. Gitu ya. Nah.
Apa yang bisa dilakukan KPU?
Pertama, karena di dalam undang-undang yang baru ini.
RDP atau konsultasi ini mengikat kita.
Maka KPU memerlukan dokumen formal.
Mana putusan putusan yang resmi itu yang kemudian diserahkan kepada KPU dan KPU harus jalankan.
Nah, sampai sekarang kan kita belum menerima dokumen.
belum belum ada dokumen itu
Dan fraksi PAN belum tanda tangan.
Saya tidak tahu nanti mekanismenya di Komisi 2 seperti apa.

Apakah itu harus ditandatangani pimpinan?
Kita sudah usulkan, kita buat klaster-klaster, isu-isu apa yang sangat urgent.
dan itu menyita persiapan publik
ya kan dan menyita persiapan publik
Menyangkut kualitas pilkada itu sendiri.
Jadi hari Jumat nanti akan kita bongkar lagi.
Sesuatu yang menurut kita sebagai pembuat undang undang itu melanggar undang undang itu sendiri.
Nah, kemudian karena ini sudah menyangkut opini publik.
Misalkan masalah ingkrah.
Mahkamah Agung langsung merespon kok.
Hukum percobaan itu juga ingkrah.
Kemudian para pemerhati demokrasi juga menyayangkan.
Kok pembuat undang-undang cenderung melanggar undang-undang?
Nah, kemudian juga kita nggak enak isunya.
Seolah olah ada pasal titipan kata Donald tadi kan.
Loh, saya sebagai anggota DPR juga nggak mau dituduh begitu.
Nah, oleh karena itu supaya tidak menyita energi yang
Apa namanya, yang banyak yang nggak bermanfaat.
Udah kembali aja ke undang-undang.
Nomor 10 tahun 2016 pasal 7 huruf G.
Udah selesai di situ.
Kenapa sih kita membabi buta misalnya mempertahankan pasal yang mau dimunculkan pasal baru?
Ya kan nanti tuduhan orang macam-macam.
Pasal titipan lah.
Ada kepentingan pribadi lah.
Jadi menurut saya KPU juga nanti akan menyampaikan dalam hari Jumat itu.
Mas Arief kalau bisa.
Sampaikan lagi pendapat KPU sebenarnya terhadap Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2015 apa?
ya kan makna undang undang yang mereka pahami
dan masalahnya bukan apa apa
Sepanjang jalan era reformasi ini banyak sekali aturan-aturan yang kemudian publik, paling tidak media menangkap ini kayaknya mengakomodasi pihak-pihak.
Jangan lagi kita ulang hal semacam itu gitu kan.
Kami akan kembali dengan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, ini di dalam siaran off air.

Ada titip-titipan.
Takut kemudian ini menjadi fitnah buat pihak-pihak.
Silahkan dicari sendiri pemirsa.
Kalau dari civil.
Society bagaimana melihatnya dan upaya apa yang akan dilakukan, terutama dari ICW lah. Satu, saya melihat fenomena.
Tadi Mbak Rambe mencoba bertahan dengan argumentasi ini sudah disetujui. Menurut saya tentu secara
Formil harus ada bukti otentik. Dalam beberapa hal sering ada berita acara yang kemudian ditandatangani.
Oleh pihak-pihak. Apakah sudah ada berita acara, tentu harus dibuktikan dengan itu. Jangan kemudian.
Justru menyalahkan orang yang berbeda. Pak Yandri kan berada pada standing yang setuju dengan kepentingan.
Publik. Nah, itu menurut saya keluar hal-hal yang keliru. Justru berubahnya pun menjadi sesuatu yang
Biasa apa yang dilakukan oleh Pak Yandri dan beberapa fraksi-fraksi atau partai lain. Kenapa?
Ini kan merespon dari suara publik. Merespon dari orang yang tetap ingin diajukan oleh orang-orang.
Yang baik untuk bisa dipilih. Justru yang dipertanyakan orang-orang bertahan ini nih.
Yang bertahan siapa yang ada di belakang mereka dan kepentingannya. Saya mau klarifikasi dulu. Sampai sejauh ini.
Ini dan pasti kalian akan berdebat pasal yang lain gitu, seperti biasa fraksi gitu ya. Itu adalah.
PAN, Demokrat, PDI, Dan Gerindra. Demokrat, dan Gerindra. Oke, silakan lanjutkan. Jadi sudah kelihatan kelompok-kelompok.
Itu justru menjadi tantangan agar kemudian partai-partai yang lainnya juga tidak punya.
Kepentingan di dalam pencalonan norma ketentuan pasal 4 PKPU tersebut untuk beralih kemudian pada.
Posisi yang juga ingin mempertahankan bahwa orang yang sedang.
Terpidana percobaan juga tidak bisa mencalonkan diri. Ini menurut saya ini momentum lah untuk mendengar.
Aspirasi, masukan dari publik, kemudian terkait dengan persoalan ini. Karena kasihan KPU juga.
Kan banyak proses PKPU tadi ada 10, baru yang 1,5 baru berjalan, bagaimana dengan 8,5?
Lain itu kan butuh waktu yang panjang. Sementara teknis pemilu juga semakin dekat.
Yang harus disiapkan oleh penyelenggara pemilu. Kapan deadline? 15 September. 15 September sekarang sudah. Enggak, kemudian masalah veto.
Masalah syarat pencalonan ya, PKB syarat pencalonan. Memang itu belum kelar. Jadi kita biasanya ngetok.
Itu satu kesatuan. Misalnya PKPU nomor berapa nih, tok, nggak bisa pasal per pasal. Nah, jadi masih bisa kalau.
Misalkan belum satu peraturan KPU disetujui secara menyeluruh masih bisa. Oh, pasal percobaan.
Enggak, syarat-syarat pencalonan kan masih banyak mau dibicarakan. Ya kan masalah-masalah cuti. Baru selesai. Ini setengahnya.
Itu termasuk di dalam itu? Iya. Iya. Berarti belum selesai. Belum selesai. Peraturan tentang syarat pencalonan belum selesai. Makanya Pak Rambe mungkin versi dia. Bagi
Tetap akan kembalikan kepada undang-undang. Dan saya kira KPU nggak perlu takut selama itu berpegang.
Dengan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016, kebenaran harus tetap ditegakkan, nggak perlu ada intermediasi.
Ataupun nanti saya khawatir kalau KPU juga mengaminin itu, saya juga akan dituding. Wah, ini KPU.
Dapat titipan juga nih, ya kan? Nah, ini bahaya. Independensi KPU jadi tercederai, itu nggak boleh loh.
Saya percaya sama KPU tetap akan menjaga norma-norma yang ada di undang-undang. Sejak di
Dalam rapat itu sudah kami tegaskan, KPU tidak berada pada posisi untuk setuju.
Atau tidak setuju. KPU sudah menyampaikan semua pikirannya di dalam peraturan KPU dan menjelaskan.
Kenapa bunyinya seperti itu, gitu kan? Tetapi undang-undang juga mengatur. Kalau dalam apa namanya RDP.
Itu saya kira juga nggak apa-apa. KPU mengatakan ini kami tidak setuju karena begini-begini. Itu kan.
Dalam rangka kita memagari, ya kan, undang-undang yang sudah kita putuskan. Kalau misalkan KPU terlalu
KPU tidak bisa merubah apa yang ditulis atau menjadi Lu kan nggak semua praksi setuju juga. Tapi menurut saya justru Saya
Pikir masalahnya begini. Nanti dalam dokumen resminya itu kan bisa diambil kesimpulan apakah itu menjadi putusan.
Atau tidak, menjadi rekomendasi bagi KPU atau tidak. Jadi menurut saya, Mas Alvito, bukan KPU yang digugat untuk
Memperbaiki norma ini, justrunya orang yang keberatan, individu yang keberatan dengan.
Norma ini harusnya menggugat. Jadi juga jangan KPU, jangan terbalik logikanya, KPU yang
Memfasilitasi kepentingan norma itu diubah, tapi justru ketika ada orang tertentu Mr. X, Y, Z.
Logikanya begini, kalau misalnya ini muncul, pasti aturannya akan digugat. Betul. Gitu. Daripada begitu lebih
Baik aturannya SI saja, orang yang punya kepentingan yang merasa dirugikan menggugat, itu lebih fair gitu. Lebih bagus seperti itu. Ya, pasti kalah.
Kita juga nggak mau masalah itu.
Seolah olah ini kan tadi pasal titipan, DPR punya kepentingan, integritas pilkada dipertanyakan.
Saya dari fraksi PAN tetap akan ngotot kalau itu tidak boleh dimasukkan.
Dan kalau itu dimasukkan, saya kira ada nanti akan kepada Mahkamah Agung.
Dan kalau misalkan Mahkamah Agung mengumpulkan gugatan itu, ya DPR dan pemerintah kehilangan muka juga gitu loh.
Tapi begini, status konsultatif yang sifatnya konsultatif ini mengikat katanya.
Artinya bagaimana ini kemudian?
Artinya draft rancangan peraturan sudah disiapkan oleh KPU, kemudian dibawa ke DPR.
Harus disetujui DPR.
Kalau misalnya mengikat kan berarti semua norma bisa dibuat oleh diubah oleh DPR.
Iya. Nah, gini, pemerintah dan DPR tetap harus punya komitmen. Itulah yang kemudian
Kan dia yang melahirkan undang-undang.
Jangan sampai pembuat undang-undang justru mengawali melanggar undang-undang.
Jadi kembali ke undang-undang.
Harus kembali ke undang-undang gitu.
Kita bongkar lagi sebab nuzulnya.
Dokumen kita membuat undang itu apa?
Siang malam sampai subuh itu apa?
Jangan tiba tiba karena ada kepentingan atau dari pasal titipan dimunculkan norma baru.
Itu kita nggak setuju.
Sudahlah, sudah kita ketok. Kalau
Kalau mau dirubah nanti kita revisi lagi undang-undang.
Saya waktu mau RDP lobby dulu nggak?
Tapi yang harus dipahami oleh semua orang.
Rangkaian panjang sebelum KPU membuat peraturan KPU itu didok, diresmikan gitu ya.
Ini hanya menjadi salah satu saja.
RDP atau konsultasi ini hanya menjadi salah satu tahapan.
Tahapan lainnya adalah KPU mengundang para expert.
KPU melakukan uji publik.
Itu partai politik kita undang di situ juga.
Dan semua kemudian masukan Tidak ujuk-ujuk, semua masukan kita catat sehingga terjadilah formulasinya seperti itu. gitu ya?
Konsultasi dengan DPR dan pemerintah itu sebetulnya menjadi bagian akhir saja.
Jadi ini bukan atas pikiran KPU semata, tapi juga masukan, catatan, kritikan dari banyak pihak.
Termasuk teman-teman ICW, kita undang kalau kita uji publik.
Tapi cek deh, Mas Alvito.
Tidak ada satupun norma di ketentuan lain yang peraturan lembaga lembaga negara lain.
Apakah Kapolri bikin perkap, kemudian MA Perma, kemudian dikonsultasikan dengan DPR.
Dan kemudian itu bersifat mengikat, nggak ada.
Peraturan KPK gitu nggak ada ya?
Jadi ini yang lucu menurut saya.
Review ya? Harusnya.
Harusnya jadi tuh.
KPU mempersiapkan untuk melakukan judicial review.
Tapi KPU juga menyadari bahwa ada pekerjaan lebih besar yang harus diselesaikan lebih dulu.
Makanya KPU berkomitmen selesaikan dulu pekerjaan KPU, baru kemudian kita melakukan.
Karena yang cukup dihilangkan frasa mengikat saja.
Saya setuju Pak Andri, sebenarnya konsultasi itu kan wadah.
Benar kata Pak.
Memperkaya gitu ya.
Memperkaya, memperkuat, kemudian.
Tapi ketika ada frasa bersikat mengikat, muncullah kemudian interest.
Kepentingan yang harus difasilitasi dalam norma.
Dan memang.
Satu kepala, satu fraksi itu beda-beda kepentingannya.
Itu harus difasilitasi.
Tidak akan selesai.
Dan ini akan menjadi PR terus menerus kan.
Karena ini bukan kali terakhir akan ada pilkada bersama begitu kan.
Nah, pertanyaan saya sudah dihitung sama KPU memang.
Proses untuk mereview itu akan lebih memakan waktu ketimbang mencoba untuk mencari jalan keluar di DPR.
Jadi sekarang kami sebetulnya mulai merasa.
Gelisah.
Merasa khawatir karena 10 peraturan KPU yang harusnya bisa cepat ya.
Sementara tahapan ini sudah mulai berjalan.
Tahapan yang paling dekat kita akan mulai tanggal 8 September.
Itu pemutakhiran data pemilih.
Melakukan coklit di lapangan.
Tapi PKPU nya belum masuk ke dalam pembahasan.
Itu PKPU yang Urutan berikutnya. Berikutnya. Oh, iya, urutan berikutnya.
Jadi yang pertama kita selesaikan tahapan.
Kemudian yang ketiga yang di dalam daftar akan kita bahas.
Peraturan KPU untuk daerah-daerah khusus.
Karena di sana juga ada pencalonannya.
DKI, Papua, Aceh.
Tentang kampanye, dana kampanye, pemutakhiran data pemilih, rekapitulasi, pemungutan penghitungan suara.
Jadi banyak PKPU yang krusial dan harus segera di.
Kalau misalnya kita mau hitung saja soal pendaftaran calon.
Itu mulai tanggal 8.
Itu kan hitungannya tidak lebih dari sebulan.
Kalau misalnya mau Mau dituntaskan apa namanya 10 peraturan ini dengan hitungan yang kayak kemarin nggak akan sampai satu bulan. 21 hari lagi.
Sekarang kan DPR sedang disorot.
Saya kira ini kan juga momentum bagi DPR untuk memperbaiki citranya gitu.
Jangan sampai DPR sebagai pembuat undang-undang dan pemerintah dianggap menghalang halangi tahapan pilkada.
Saya juga nggak setuju.
Jadi sudahlah.
Yang apa namanya kita kembali saya ke undang-undang.
Yang debat seperti ini.
Energi perlu besar apa.
Yang sangat besar seperti ini.
Dan nggak ada juntungnya sebenarnya.
Dan tadi kalau misalkan ada pihak yang merasa dirugikan dengan peraturan KPU.
Silahkan gugat peraturan KPU.
Tapi jangan dipaksa KPU untuk melanggar undang-undang.
Nah, gitu loh.
Nah, kalau misalkan ada muatan-muatan lagi yang ada merasa tercecer kemarin waktu revisi Undang-Undang Nomor 10 tahun 2016.
DPR punya hak.
Praksi punya hak.
Pemerintah juga punya hak.
Kalau misalkan dianggap belum sempurna.
Tetapi yang sudah kita ketok.
Nah, termasuk nanti terjemahannya turun adalah peraturan KPU.
Jangan sampai nanti sekali lagi.
Tapi kan sekali lagi undang-undang itu kan multitafsir.
Undang-undang itu bisa dilihat dari kiri, dari kanan, dari atas, dari bawah gitu kan.
Terpidana udah jelas kok, ya kan.
Hukum percuma juga terpidana. Gitu.
Makanya beliau tidak menafsirkan.
Tapi basic beliau itu yang menurut saya yang menyebut beberapa kali kata kriminalisasi.
Padahal kan itu sudah orang yang sudah masa percobaan.
Berarti kan orang yang sudah terbukti pidana.
Ditafsirkan. Tapi pertanyaan saya begini.
Akan nggak ada potensi mundur ini?
Potensi selalu ada. Tapi.
Kasihan orang yang udah kampanye.
Karena kalau mundur, apalagi melampaui bulan Februari.
Itu berarti melanggar undang-undang.
Ya contoh kecil saja ya.
Perdebatan awal ketika kita memulai rapat konsultasi.
Kenapa KPU menetapkan hari pemungutan suara 15 Februari?
Bagi kami ini aneh pertanyaan itu.
Kalau 14 Februari Valentine.
Mestinya kan pertanyaan awalnya adalah.
Apakah menetapkan tanggal itu di dalam tahapan kita
Melanggar undang-undang tidak?
Begitu dinyatakan tidak melanggar undang undang.
Harusnya lanjut pasal yang lain.
Tapi perdebatan soal ini saja itu bisa sampai 5 jam.
Kita akan melihat bagaimana upaya dari Mas Yandri dan kawan-kawan.
Begitu juga KPU dan juga didorong oleh civil society, ICW dan lain sebagainya.
Supaya kita tidak terpana melihat kertas suara yang kemudian.
Ini bukannya penjahat.
Bukannya masih dihukum nih.
Nah, itu yang kita jaga, Mas Alberto.
Mudah-mudahan tidak seperti itu demokrasi kita.
terima kasih bapak bapak atas waktunya